Anda masih bersama kami di spesial program 100 Hari Kerja Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Hari Kabinet Kerja, ada jutaan artikel berita online.
Berhasil merangkumnya, beredar mungkin di telepon genggam yang sehari-hari kita bawa.
Persepsinya tentu beragam, apalagi jika kita juga melihat pergerakan media sosial.
Sudah bersama saya malam ini adalah Mbak Rustika Herlambang, Direktur Komunikasi Indonesia Indicator.
Mbak Rustika, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Mbak Rustika akan menganalisis data real time ya.
Dengan sistem Intelligence Media Management. Itu sistemnya gimana, Mbak Rustika?
Jadi kami mengambil data dari seluruh media yang ada di Indonesia.
Maupun dari 132 negara di dunia yang berbahasa Inggris.
Dari seluruh data itu kita ambil.
Siapa saja yang membicarakan tentang Pak Jokowi.
Baik di media nasional maupun di media internasional.
Dan hasilnya adalah sepanjang 100 hari ini terdapat 228 ribu pemberitaan tentang Pak Jokowi.
Dari 2075 media online di Indonesia.
Wow, oke. Sentimennya bagaimana kita lihat sekarang langsung.
Sudah dirangkum di sini, kita lihat sekarang.
Ini adalah 10 isu utama yang ditujukan kepada Jokowi Ma'ruf.
Jadi yang identik dengan mereka berdua gitu ya?
Jadi sebenarnya ada satu sisi yang menarik ya.
Terkait dengan bagaimana media memframing terhadap semua kegiatan dari Pak Jokowi Ma'ruf.
Media memberikan framing netral itu paling besar.
Artinya apa? Bahwa ternyata media itu memberikan ruang kepada Pak Jokowi.
Untuk menyelesaikan programnya.
Jadi 100 hari itu dianggap masih belum waktunya untuk menilai gitu.
Namun demikian mereka menganggap bahwa.
Media itu adalah wait and see gitu loh.
Karena media juga melihat bahwa.
Periode kedua adalah merupakan kelanjutan daripada periode pertama.
Oke, jadi ini adalah isu-isu yang mungkin juga dipersepsikan publik.
Beberapa yang belum tuntas di periode pertama.
Dan dijanjikan akan diselesaikan di periode kedua.
Ini ada isu soal infrastruktur, investasi gitu ya.
Nah, ini adalah dari seluruh berita tentang Pak Jokowi itu.
Paling banyak dilekatkan dengan Pak Jokowi.
Dan ternyata isu terbesar pertama adalah soal infrastruktur.
Kedua adalah soal investasi.
Nah, dua isu ini sebenarnya saling berkelindan.
Karena bicara soal infrastruktur juga bicara soal investasi.
Pun ketika bicara investasi juga ada bicara soal omnibus law.
Misalnya gitu kan. Ini ya.
Kemudian bicara soal investasi dan juga infrastruktur.
Balik lagi ada isu BUMN di sana.
Nah, ini adalah beberapa isu.
Isu yang dikaitkan dengan Pak Jokowi itu ada dua macam.
Yang pertama adalah isu yang dia selalu konsisten dikaitkan dengan Pak Jokowi.
Isu tersebut adalah infrastruktur, investasi.
Kemudian dalam 100 hari ini ada Papua.
Dan ada juga nama Gibran.
Ya, betul sekali.
Nama Gibran ini beda banget dari yang lain-lain bisa muncul di situ.
Apa karena pergerakan menuju pilkada itu juga berpengaruh dan itu menjadi.
Ya, betul sekali. Jadi.
Dari seluruh isu yang dikaitkan oleh Pak Jokowi, ternyata ada nama Gibran di sana.
Satu terkait dengan pilkada.
Dan ketika bicara pencalonan Gibran itu selalu dikaitkan dengan Pak Jokowi.
Itu adalah satu hal yang tidak bisa dielakkan.
Tapi menariknya ketika bicara di media sosial, ini kan di media mainstream ya.
Di media sosial ternyata isu Gibran tidak banyak dibicarakan.
Oke, oke. Kita lihat yang berikutnya sekarang.
Ini dia adalah apa ini, Mbak Tika? Bisa
Terkait dengan program prioritas.
ini adalah program priwata
Pak Jokowi di periode kedua itu mengatakan ada 5 program yang menjadi prioritas.
Pak Jokowi, transformasi ekonomi, infrastruktur, SDM, birokrasi, dan lain-lain.
Nah, ternyata isu terbesar dari lima kebijakan tersebut.
Transformasi ekonomi adalah satu isu yang paling banyak diberitakan oleh media.
Kenapa? Karena Pak Jokowi selalu bicara soal investasi.
Infrastruktur yang semua menunjang untuk transformasi ekonomi.
Kedua adalah soal pembangunan infrastruktur.
kembali lagi soal investasi infrastruktur yang semua menunjang untuk transformasi ekonomi
SDM itu lebih banyak dikaitkan dengan pendidikan gitu.
Dan birokrasi, pemangkasan birokrasi terkait dengan bagaimana eselon 3 dan eselon 4 akan dipangkas dan sebagainya.
Dan Omnibus Law salah satu isu atau penyederhanaan regulasi sebagai salah satu program yang dibicarakan.
Oke, berikutnya adalah prioritas program berdasarkan optimisme netizen.
Ini berarti semakin ke atas netizen semakin optimis.
Ini yang paling optimis ya.
Jadi sebenarnya ini berdasarkan atas angka optimisme, tetapi dia berbanding terbalik kadang-kadang dengan jumlah percakapan maupun akun yang membicarakan.
Jadi yang pertama kali akun terbesar yang paling membicarakan 5 program prioritas ini adalah terkait dengan transformasi ekonomi.
Itu dia memiliki jumlah akun yang paling besar.
Yang kedua adalah infrastruktur gitu.
Nah, memang pembangunan SDM itu dari sisi jumlah percakapan netizen itu paling kecil gitu.
Tapi artinya apa? Bahwa mereka antara pro dan kontra itu relatif lebih sedikit.
Jadi kita mengambil hanya dari mereka yang optimis terhadap program ini dan mereka yang pesimis gitu.
Nah, kalau bicara soal optimisme netizen, kita juga harus sadar bahwa ternyata kalau bicara media sosial Twitter, dia memiliki karakter sendiri.
Bagaimanapun yang namanya polarisasi, ekses daripada pilpres kemarin itu masih ada.
Oke, apakah itu terlihat kemudian di medsos? Biasanya itu sangat-sangat kentara terbaca ya.
Ini kemudian dilihat dari emosi sentimen netizen selama ini.
Ya betul, jadi dari emosi sama sentimen netizen kita ambil dari Twitter.
Dalam 100 hari terakhir itu ada 4,3 juta percakapan dari 311 ribu akun manusia.
Nah, dari sekian banyak itu kemudian kita melihat bahwa.
Sisanya adalah dari akun-akun netral gitu. Nah,
Dari seluruh percakapan tersebut kita lihat bahwa mereka memiliki apa namanya?
Kalau Antara negatif, positif, dan netral itu hampir berimbang.
Walaupun positifnya lebih.
Nah, kedua dari sisi emosi.
Dari 4,3 juta tadi kita analisis lagi emosi netizen kepada Pak Jokowi itu apa.
Balik lagi karena polarisasi dan lain-lain seluruh itu ada, maka emosi terbesar adalah anticipation.
Ada harapan, ada keinginan, ada termasuk was-was terhadap seluruh kebijakan yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Ada trust, ada dukungan.
Tapi juga ada emosi yang marah, ada disgust juga, ada surprise.
Itu biasanya terkait juga kadang-kadang kebijakan menterinya.
Nah, kadang-kadang menterinya itu memberikan satu statement yang menurut netizen itu bertentangan dengan mereka.
Nah, Pak Jokowi selalu di-mention.
Kemudian soal apa?
Kemarin itu soal radikalisme itu adalah beberapa hal.
Yang mendapat respon ya.
Kita lihat yang berikutnya. Ya.
Kita lihat ini bagaimana cara membacanya, Mbak Tika.
Nah, terkait dengan transformasi ekonomi itu adalah salah satu isu terbesar yang paling banyak direspons oleh netizen.
nah kita lihat
Urutan di awal tadi ya.
Dalam 100 hari ini ternyata soal investasi netizen itu menjadi salah satu hal yang terbesar dibicarakan jejaring percakapan.
Investasi netizen itu apa sih, Mbak Tika?
Investasi netizen itu adalah segala hal yang dikaitkan dengan investasi.
Jadi semua percakapan tentang netizen.
Jadi misalnya gini.
Ini kan ada nama Big Alpha ID gitu ya.
Apa itu yang menyebabkan?
Karena dia tuh membuat sesuatu yang sangat pernyataannya tuh agak bukan lebay ya.
Jadi saya sudah menabung berkali-kali, gimana itu pun nggak cukup gitu.
Bagaimana saya mau berinvestasi.
Kemudian langsung direspon semua orang.
Nah, seperti itu.
Nah, kemudian juga terkait sama yang kedua.
Lingkungan.
Jadi masalah lingkungan itu adalah salah satu hal yang menjadi konsens dari beberapa pihak gitu.
Tolong dong perhatikan AMDAL gitu loh.
Karena itu adalah salah satu hal yang menjadi apa namanya, percakapan di antara mereka.
Dan beberapa nama yang muncul adalah nama-nama yang dia cukup vokal.
Dan ketika dia cukup vokal, akhirnya semua orang.
jadi itu adalah salah satu hal yang menjadi apa yang disampaikan oleh mereka
Itu di antaranya Dandi Laksono ini ada.
Jadi Dandi Laksono itu dia mengatakan supaya untuk mencabut soal SKCK dan IME dalam investasi seperti itu.
Bagaimana dengan ini investasi utang dan Cina?
Kita kembali lagi bahwa ada sekelompok masyarakat yang selalu mengingatkan Pak Jokowi gitu ya.
Terkait dengan investasi, utang, dan Cina.
Dan salah satu memang.
ini apakah berada di dalam satu percakapan
Di dalam satu percakapan yang sama.
Tiga kata ini atau bagaimana melihat?
Jadi salah satunya memang diangkat oleh salah satu apa namanya influencer yang cukup kuat gitu ya.
Selama ini tuh juga membantu Pak Jokowi.
Mereka mengatakan bahwa tolonglah gitu, hati-hati terkait dengan investasi ini.
Karena ini memberikan investasi, memberikan karpet merah kepada China.
Nah, bicara soal media sosial itu kita juga harus tahu.
Bahwa kadang-kadang pandangan masyarakat terhadap sebuah isu itu tergantung pada konteks dan ideologisnya.
Iya, pasti ada kaitannya dengan itu.
Preferensi sekali lagi.
Sekali lagi.
Nah, itulah yang sebenarnya membuat kenapa situasinya itu agak panas kalau di Twitter.
jadi walaupun dua puluh
Selalu panas kalau di Twitter.
Tetapi mereka ini cukup masif.
Ya, memberikan kritik gitu terhadap pemerintahan Pak Jokowi.
Tapi di sisi lain kita juga bisa melihat bahwa oke, ini adalah salah satu bagian dari kontrol masyarakat gitu kepada Pak Jokowi gitu.
Tugas daripada kelompoknya Pak Jokowi ataupun tim yang berada di istana juga harus meluruskan.
Isu yang berlangsung itu kalau misalnya itu hoax atau tidak benar harus segera diluruskan.
Karena kalau tidak bisa berkembang terus ya.
Jadi bola liar.
Ini dia kita lihat.
Soal birokrasi dan regulasi pro pemerintah cukup ramai.
Aktivitasnya sampai 60 ribu nih percakapannya.
Ada dari 14.000 akun.
Jadi dia cukup banyak.
Dan mereka rata-rata memang pro terhadap apa yang disampaikan oleh pemerintah.
Jadi soal pemangkasan birokrasi.
Pemangkasan birokrasi, regulasi, sama Omnibus Law juga masuk lagi ke sini.
Mereka adalah yang pro.
Nah, ya kan?
Mereka yang pro ke pemerintah terkait dengan satu isu yang sama.
Jadi mereka pro pemerintah tapi kontra dengan produk pemerintah itu.
Nah, itu memang di
Kontrol berarti mungkin.
Terlihat ya kalau misalnya di Twitter.
Kita lihat sekarang yang berikutnya.
Menteri dalam pembicaraan.
Ini dalam pembicaraan itu berarti yang.
Di dalam media sosial.
di dalam media sosial ya
Yang ramai dibicarakan ya.
Positif atau negatif pokoknya ramai aja gitu.
Jadi ini adalah dari sisi jejaring percakapan netizen dengan para menteri ini gitu.
Dan menariknya adalah memang baik di media online maupun di media sosial.
Figur yang paling banyak mendapat respons adalah Prabowo Subianto.
Tentu saja karena rival diajak bergabung kan.
Nah, di sini tuh sebenarnya Rekonsiliasi.
Yang oposisi ada 28.
Kemudian yang pro pemerintah yang mendukung kepada Prabowo ada 14.
Tapi ada juga yang saling sindir gitu antara dua kubu.
masih lanjut ternyata ya
Masih belum berakhir, seolah-olah seperti itu gitu.
Namun demikian bahwa tidak semua yang
Itu mendukung nggak?
Tapi mereka memberikan ya semacam netral lah.
Lebih netral terhadap Prabowo gitu.
Rata-rata yang dilakukan adalah melakukan retweet seperti itu.
Dan kemudian juga cuitan-cuitan politis dan non politis.
Jadi ini adalah beberapa.
Karena iya itu sudah terakhir.
Nah, ini dari kacamata medsos.
Dari kacamata netizen.
Nah, pertanyaannya sekarang.
Apakah pihak istana cukup memberikan respon?
Atas apa yang terjadi selama ini dan bergulir isunya di media sosial.
Nanti setelah jeda.
Kita akan gali itu.
Akan digali oleh rekan saya Reinhard Sirait.
Program spesial 100 hari kerja.